Penggunaan teknologi digital menjadi kunci bisnis agar lebih kompetitif.
Karena itu, Spark Gateway Indonesia melakukan survei kepada 200 perusahaan terkemuka se-Asia Tenggara.
Untuk melihat pola dan sektor belanja teknologi tersebut.
Hasilnya, pada tahun 2023, prioritas belanja teknologi terbesar perusahaan berada di sektor data analitik dan intelijen.
Sebesar 61%, keamanan siber 45%, dan kecerdasan buatan serta learning machine sebesar 42%. So the biggest digital leadership priority in Indonesia is managing change.
Keamanan ruang siber nasional penting untuk dijaga, termasuk dalam dunia bisnis.
Kepala BSSN Hinsa Siburian menjelaskan, berdasarkan arahan Presiden Joko Widodo pada forum G20 Bali lalu.
Terdapat tiga fokus utama untuk mendorong transformasi digital untuk mencapai pemulihan pasca pandemi.
Yaitu kesetaraan akses, literasi dan lingkungan atau ruang digital yang aman.
Kebocoran data akibat kejahatan siber berpotensi menimbulkan kerugian hingga 5 triliun US dollar pada tahun.
Ini perkiraan. Tentu amanat Bapak Presiden ini menjadi pedoman.
Bagi kita semua untuk senantiasa mengedepankan lingkungan.
Digital atau ruang siber yang aman dalam percepatan transformasi digital.
Berdasar data monitoring BSSN dari Januari hingga awal Juli 2022.
Terdeteksi 204 juta lebih anomali traffic atau usaha mencurigakan untuk menginfeksi keamanan siber.
Tiga terbesar berasal dari malware atau perangkat lunak penyusup sebesar 53.
Trojan sebesar 29%, dan information leaks atau kebocoran informasi sebesar 6,84%.
Sementara itu, Kepala Badan Hubungan Polhukam Kadin Bambang Soesatyo mengatakan,
Kurangnya literasi digital masih menjadi masalah utama dunia usaha maupun masyarakat umum.
Ya, harus dibuka ruang sebesar-besarnya bagi berbagai instansi yang terkait.
Seperti OJK dan lain untuk melakukan literasi.
Digitalisasi kepada seluruh masyarakat agar memahami.
Pentingnya sekaligus rambu-rambunya.
Agar tidak terjadi lagi berbagai peristiwa kemarin yang sempat heboh. Ya.
Soal kripto, robot trading, dan lain.
Karena minimnya literasi digital masyarakat kita.
Kasus kebobolan sistem keuangan Bank Syariah Indonesia dan data paspor keimigrasian baru-baru ini.
Seharusnya menjadi peringatan pentingnya menjaga.
dan menjaga keamanan masyarakat
Dari serangan siber.